Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tim putra-putri Perahu Naga nomor 500 meter Indonesia sukses menambah dua medali perak di Asian Games 2020.
Pagi ini pertandingan dilaksanakan di Wenzhou Dragon Boat Center, Hangzhou, Tiongkok.
Tim putra berhasil finish kedua dengan catatan waktu 2 menit 9,165 detik.
Kalah tipis dengan Tiongkok yang unggul 0,013 detik.
Sementara Thailand berhasil menduduki peringkat ketiga.
Sedangkan tim putri juga berhasil mendapat medali perak dengan waktu finish 2 menit 23,190 detik.
Kalah dari tuan rumah Tiongkok, disusul oleh Myanmar yang memegang medali perunggu cabur perahu naga Asian Games 2020.